Ingin berwisata dengan sensasi yang berbeda?
Cobalah terbang di atas ketinggian 3.500 kaki dengan pesawat microlight.
Terbang dari landasan udara Sulaiman, Kabupaten Bandung.
Pengunjung diajak menikmati panorama alam dari atas langit.
Tak perlu khawatir masalah keselamatan.
Karena terbang dilakukan tandem atau didampingi pilot berpengalaman.
Ini dia pesawat microlight.
Pesawat ringan hasil modifikasi gantole ini dilengkapi mesin berkapasitas 1200 cc.
Dengan kekuatan 80 tenaga kuda.
Pada bagian kabin, microlight didesain layaknya sepeda motor.
Lengkap dengan kursi untuk sang pilot dan penumpangnya.
Serta alat komunikasi.
Sebelum terbang, sejumlah persiapan harus dilakukan.
Di antaranya memeriksa kesiapan mesin hingga memastikan kondisi cuaca.
Setelah semua dipastikan aman dan layak terbang,
Jangan lupa gunakan alat pengaman helm.
Wow, di atas ketinggian 3.500 kaki.
Pemandangan kawasan Bandung Selatan sungguh mempesona.
Dari atas ini tampak jelas Sungai Citarum yang membelah permukiman.
Hamparan hijaunya lahan persawahan.
Hingga stadion kebanggaan warga Kabupaten Bandung, Si Jalak Harupat.

Pengalaman yang sangat luar biasa, benar-benar seru. Pesawat yang digunakan untuk berwisata dirgantara di sini adalah jenis flexi-wing.
Pengunjung diajak terbang selama 10 hingga 15 menit.
Emang gak takut?
Enggak sih, sebenarnya pengen nyoba aja sensasi baru naik pesawat ini tuh.
Ternyata di ketinggian ya seru gitu.
Berwisata memacu adrenalin.
Adrenalin di sini digagas oleh sebuah komunitas dirgantara Bandung Flying Club.
Komunitas ini berada di bawah naungan TNI Angkatan Udara.
Yang masuk ke dalam Federasi Aerosport Indonesia atau FASI.
Selain menawarkan alternatif wisata,
Tujuan lainnya adalah memperkenalkan olahraga dirgantara ke masyarakat umum.
Membuka wisata ini adalah untuk memperkenalkan olahraga Dirgantara.
Bagi masyarakat yang lebih luas lagi.
Karena saat ini kita tahu.
Untuk olahraga seperti ini masih terbatas orang yang mengetahui.
Untuk itu kami membuka diri untuk pada siapa saja yang mau ikut.
Supaya lebih mengenal bagaimana olahraga Dirgantara.
Bagi Anda yang tertarik,
Wisata Dirgantara hanya dibuka setiap hari Sabtu.
Di landasan udara Sulaiman, Kabupaten Bandung.
Dian Permatasari, Kabupaten Bandung.